Tim SAR melakukan pencarian korban di reruntuhan Hotel Roa Roa Palu, Sulawesi Tengah.
Hingga Minggu pagi, tim SAR berhasil mengevakuasi satu korban meninggal dunia.
Satu korban meninggal dunia berhasil dievakuasi dari reruntuhan bangunan Hotel Roa Roa.
Akibat gempa di Palu, Sulawesi Tengah.
Korban diidentifikasi bernama Ihsan Imbau asal Jakarta.
Hotel berlantai 7 ini hampir rata dengan tanah.
Akibat gempa berkekuatan 7,4 skala Richter yang mengguncang Palu beberapa waktu lalu.
Tim SAR kesulitan melakukan evakuasi karena sisa reruntuhan bangunan tidak stabil dan berpotensi membahayakan.